Kalau ini bisa apa nih, Bang?
Ini 27 Trans, jurusan Malang, karoseri Adiputro.
Oke, terus kalau yang ini?
Ini karoserinya Laksana.
Bekasi, terus tujuannya Blora. Aha.
Oke, kalau yang ini?
Ini nih. Nah, ini Handoyo, karoserinya Laksana juga pasti.
lekasi ini sr dua
Sadis, gokil, kayak ensiklopedia berjalan, hebat.
sekarang naik bang ya
Inilah pemburu bus Indonesia.
Sekelompok anak muda yang mengemari kendaraan bus.
Tidak hanya rute jurusannya,
Anggota kelompok ini mengetahui setiap detail teknologi dan fitur bus.
Bahkan jenis sasisnya.
Salah satu anggota pemburu bus, Heru.
Atau yang akrab disapa Bewok.
Mengaku sudah menggemari bus sejak lama.
Ia masih menyimpan pengalaman pulang kampung.
Naik bus ke Provinsi Riau.
Saat masih berkuliah di Jakarta.
Pemandangan indah daerah yang dilalui selama perjalanan.
Begitu melekat diingatannya.
Terlebih, bus saat ini sudah mengalami perubahan yang sangat signifikan.
Mulai dari karoserinya.
Yang semakin beragam dengan fitur yang modern.
Dan pelayanan yang jauh lebih baik dari yang dulu.
Dari ketertarikan terhadap bus itulah.
Mereka kini menjadi digital creator konten kendaraan bus.
Untuk menarik peminat penonton di platform streaming dan media sosial.
Pemburu bus berusaha menampilkan sudut pandang bus yang berbeda.
Jika biasanya nih gambar bus diambil dari terminal.
Atau dari dalam bus.
Itu sendiri saat di jalan.
Pemburu bus mengabadikan bus di jalan tol.
Menggunakan kamera 360 derajat.
Ini untuk memperlihatkan.
Bagaimana bus melaju di jalanan.
Dengan latar belakang pemandangan alam sekitar.
Karena menurut saya bus itu satu.
Kalau dulu kita ngelihat bus itu jelek-jelek banget ya.
Saya tertarik itu karena sekarang saya lihat.
Perubahannya jauh signifikan.
Sekali. Mulai dari karoserinya makin bagus.
Dengan fitur-fitur yang modern.
Nah, adrenalinnya mungkin ya dari kejar-kejarannya ya.
Kejar-kejarannya gimana kita menyalip mobil dengan aman.
Dan si momen gambarnya kita juga dapat. Gitu.
Anggota pemburu bus.
Ade Fitria mengatakan jenis bus yang diikuti.
Sangat bergantung pada jenis bus yang sedang digemari komunitas pecinta bus.
Para busmania biasanya memiliki bus kesukaannya masing-masing.
Setiap bus juga memiliki julukannya sendiri yang diberikan oleh PO.
Dan bus yang banyak penggemar disebut dengan bus artis.
Sekarang tuh emang banyak banget yang lagi diburu tuh sebenarnya dari karoserinya.
Kita lihat tuh sekarang karoseri yang paling diburu tuh ada SR3.
Nah, SR3 itu apa aja? Dia tuh ada panoramic, single glass, double decker.
Yang tadi kita lihat itu ada STJ, STJ Pares.
Nah, itu juga yang lagi jadi inceran.
Penggemar bus sendiri saat ini terus bertambah, bahkan lintas generasi.
Kayak apa tuh?
Apa aja yang kamu suka bisnya?
Tuan Muda, Casper, Ratu Maher, apalagi ya?
Ya banyak lah pokoknya.
Banyak ya pokoknya ya.
Jadi kamu suka ya kalau ada gambar-gambar apa buat mereka telolet gitu ya?
Karena suaranya itu, suara yang diambil dari lagu asli lah pokoknya ya.
Dibentuk pada tahun 2019, Pemburu Bus Indonesia terlahir dari upaya para anggotanya memperoleh pendapatan imbas pandemi COVID-19.
Saat ini pemburu bus sudah memiliki belasan ribu pengikut di berbagai akun media sosial.
Serta ribuan penggemar yang disebut Sobat Hunter.
Arya Dita Utama, Egy Agung, Tangerang, Banten.